Aibtu Sunaryanto, anggota kepolisian.
Yang berjasa menyelamatkan nyawa penumpang.
Yang disandra di dalam angkot.
Pada hari Minggu lalu mendapatkan.
Penghargaan berupa uang tunai.
Dari PLT Gubernur DKI Jakarta Sumarsono.
Dilansir dari detik.com, Pemprov DKI Jakarta.
Melalui PLT Gubernur Sumarsono.
Memberikan apresiasi berupa
Uang senilai 10 juta rupiah.
Uang ini diberikan bersama.
Dengan piagam penghargaan.
Di tengah acara apel kesiapsiagaan.
Pemprov DKI pada Kamis pagi.
Aibtu Sunaryanto dipandang.
Berjasa setelah dirinya berhasil.
Menggagalkan penodongan dan penyanderaan.
Yang terjadi di angkot.
KWK T25 di kawasan
Rawamangun, Jakarta Timur.
Pada Minggu 9 April lalu.
Sebelumnya Aibtu Sunaryanto.
Juga telah menerima penghargaan dari
Kapolda Metro Jaya, Irjen Pol M. Iryawan.
Ya, saat ini kami telah terhubung dengan Aibtu Sunaryanto.
Sendiri melalui sambungan telepon.
Aibtu Sunaryanto ini sebelumnya.
Selamat dan juga terima kasih.
Begitu atas jasa Anda.
Untuk warga Jakarta.
Pak Sunaryanto, bagaimana perasaan Bapak?
Setelah diberikan penghargaan.
Oleh PLT dan juga Kapolda?
Pertama-tama saya mengucapkan.
Banyak terima kasih penghargaan.
Kepada Bapak PLT.
Gubernur Pak Sumarsono.
Penghargaan dari Bapak.
Iya, Pak Sunaryanto, sebelumnya.
Kita ingin tahu apa yang ada di benak.
Anda waktu itu ketika melihat kejadian?
Pada saat itu?
Kalau yang namanya seorang polisi itu.
Kalau posisi apa pun ada keramaian.
Minimal kita pantau.
Kalaupun terjadi apa-apa.
Harus ditangani, Mbak.
Pak Sunaryanto, kemudian apa yang membuat
Bapak memutuskan akhirnya melepaskan tembakan.
Ke arah pelaku. Apakah pelaku
Iya sih, memang iya.
Apakah cukup membahayakan?
Begitu pelakunya, Pak?
Pertama-tama saya coba bernegosiasi.
Biasa kan dengan negosiasi kan.
Orang itu akan bisa akan luluh ya Mbak ya.
Memang pas kejadian itu.
Kelihatannya negosiasi itu memang.
Nggak ada aksi.
Terus lagi pula.
Ibunya itu kelihatannya sangat.
Tertekan dengan pelaku.
Harus diambil tindakan tegas minimal seperti itu.
Pak, mungkin ini bisa dikatakan.
Beruntung begitu ada.
Begitu di sekitar lokasi kejadian.
Tapi sebenarnya pada situasi seperti ini,
Masyarakat harusnya bertindak.
Seperti apa, Pak?
Mungkin ya juga ya Mbak ya.
Pas kejadian itu ya.
Tapi memang untungnya.
Pas kejadian itu.
Masa tidak sempat.
Ya mungkin sempat sih berbuat.
Ya, cuman nggak terlalu frontal dikatakan seperti itu, Mbak.
Pak, tapi kita tahu dari gambar-gambar atau video.
Yang dikirim oleh netizen begitu.
Di tempat kejadian perkara.
Banyak sekali orang yang mengerubungi tempat tersebut begitu.
Itu justru mengganggu atau justru menjadi tanda?
Untuk Bapak segera bertindak?
Sebetulnya sangat menguntungkan juga mbak ya.
Satu sisi mungkin.
Karena banyaknya massa.
Jadi pelaku itu tertekan juga.
Yang kedua memang juga.
Kadang-kadang ya jadi.
Saya buat tindak tegas jadi berpikir.
Takutnya malah setelah mengenai pelaku.
Kena yang lain.
Baik, baik, terima kasih.
Aibtu Sunaryanto atas informasi Anda.
Terima kasih banyak sekali lagi atas jasa Anda.